Kasus pembunuhan ayah dan anak oleh istri dan anak tiri yang berakhir dengan pembakaran jasad di dalam mobil di Cidahu Parakan Salak, Sukabumi, Jawa Barat terus didalami polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia menelusuri jejak kejahatan dari aksi pembunuhan keji dengan motif harta ini.
Mulai dari kediaman korban di kawasan Lebak Bulus, Jakarta Selatan, kemudian menelusuri hingga SPBU di kawasan Cirende, Tangerang yang menjadi titik temu antara eksekutor yang disewa dengan otak pelaku pembunuhan sebelum kemudian dibawa ke Sukabumi.
Inilah lokasi ataupun kediaman dari dua orang korban pembunuhan yang dilakukan oleh anggota keluarganya sendiri, yaitu korban bernama Edi Chandra Purnama berusia 54 tahun dan juga anak kandungnya yaitu Adi Pradana alias Dana 23 tahun yang tewas pada tanggal 23 Agustus 2019 atau hari Jumat pekan lalu.
Di kediaman di Jalan Lebak Bulus 1 nomor 129B, Blok U15 RT 3 RW 5 Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
saya berterima kasih
Saat ini rumah dari korban yang dibunuh oleh anggota keluarganya sendiri yang tak lain adalah istri kedua dari korban berinisial AK alias Aulia Kusuma dan juga anak tirinya yaitu KV alias Kevin.
Saat ini memang rumah terlihat sangat sepi sekali dan pagar rumah masih melintang garis polisi yang berarti masih ada proses penyelidikan dan juga penyidikan yang dilakukan oleh pihak kepolisian.
Dan memang kalau misalnya kita melihat lingkungan di Jalan Lebak Bulus 1 ini saya akan perlihatkan.
Pada pagi hari seperti ini, memang lalu lintas ini terlihat sangat ramai sekali, tapi ketika kita melihat secara umum, lingkungan rumah ini sendiri sangat sepi.
Bagian depan merupakan lahan yang kosong seperti itu, tidak ada perumahan, dan di sebelah kirinya merupakan tempat cucian mobil dan sebelah kanan merupakan rumah yang juga sangat tertutup.
Dan setelah eksekutor melakukan pembunuhan.
Kepada Pupung Sadli dan juga anaknya Dana.
Kemudian eksekutor ini membawa dua orang korbannya ini menuju ke sebuah stasiun pengisian bahan bakar umum yang berada di kawasan Cirende, Tangerang Selatan.
Untuk kemudian diserahkan kepada dua pelaku utama yang tak lain adalah istri dari korban dan juga anak tiri daripada korban.
Setelah ini kita akan menelusuri lebih lanjut bagaimana kondisi dari SPBU tempat korban selanjutnya diterima oleh para pelaku dan juga dibawa menuju ke Cidahu, Sukabumi, Jawa Barat.
Setelah tadi kita melihat bagaimana kondisi dari rumah korban pelaku pembunuhan atas nama Pupung dan juga anaknya Dana di kawasan Lebak Bulus 1.
Ini adalah SPBU yang berada di Jalan Cirende Raya yang merupakan bagian dari wilayah Kota Tangerang Selatan dan juga berbatasan langsung dengan wilayah DKI Jakarta, khususnya Jakarta Selatan.
Pom bensin ini memang belakangan diketahui sebagai salah satu tempat transit para pelaku yang melakukan pembunuhan terhadap Pupung.

Di lokasi ini. Tetapi menurut saksi mata memang tidak diketahui secara pasti apakah sebenarnya mobil yang parkir tersebut merupakan mobil yang digunakan untuk pembunuhan ataukah mobil taksi online. Karena memang

pembensin ini juga belakangan diketahui sebagai salah satu tempat transit para pelaku yang melakukan pembunuhan terhadap pupung
pembensin ini juga belakangan diketahui sebagai salah satu tempat transit para pelaku yang melakukan pembunuhan terhadap pupung